Angka kematian akibat COVID-19 secara nasional menyentuh angka terendah sejak bulan Juli 2020.
Data resmi Satgas Penanganan COVID-19 pada 26 September, angka kematian harian hanya bertambah 86 kasus.
Sebelumnya, angka kematian harian menyentuh rekor tertinggi pada 27 Juli 2021 dengan angka 2.067 kasus.
Setelah itu di bulan Agustus jumlah kematian harian konsisten berada di sekitar angka 1.700.
Memasuki bulan September, angka kematian terus menurun.
Mulai dari 600-an kasus per hari, 200 kasus, hingga pada 26 September menyentuh rekor terendah hanya 86 kasus kematian.
Dengan membaiknya kondisi penanganan COVID-19 di Indonesia, pemerintah mulai melakukan beberapa pelonggaran kebijakan.
Salah satunya di lokasi wisata yang saat ini mulai dibuka lagi dengan aturan bahwa
Para pengunjung diharuskan melakukan proses pemeriksaan melalui aplikasi Peduli Lindungi.
Pengelola tempat wisata pun diwajibkan untuk melakukan upaya penegakan protokol kesehatan di lokasi wisata.
Sementara terkait menurunnya kasus COVID-19 di Indonesia, epidemiolog Pandu Riono menilai pandemi di Indonesia sementara dalam kondisi terkendali.
Namun masyarakat dan pemerintah tidak boleh terlena, apalagi libur Natal dan Tahun Baru akan segera tiba.
Baik penambahan konfirmasi positif maupun kematian terus menurun.
Masyarakat diimbau jangan sampai lalai menegakkan protokol kesehatan.
Kunci keberhasilan pengendalian pandemi secara nasional harus ditingkatkan.
Di antaranya koordinasi yang baik antar lembaga pemerintah.
Serta kesadaran masyarakat akan pentingnya vaksinasi dan menjaga protokol kesehatan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.